Kenapa nggak diangkat-angkat sih?
Ya mungkin Bu Nawang lagi dandan kali, Pak Bos.
Soalnya kan ini malam.
Jadi Bu Nawang pengennya tuh tampil cantik di depan Pak Bos.
Nanti saya akan dansa Jo sama Bu Nawang.
Udah kayak Johnny Depp belum?
Maksudnya yang Johnny Johnny Yes Papa itu ya?
Pak Bos ada-ada aja.
Kamu lihat kamar Mel.
Kamu suruh Bibi liatin Mel di kamarnya.
Udah siap apa belum?
Belum Pak Bos suruh.
Udah saya suruh duluan itu si Bibi.
Mel katanya lagi milih-milih baju, Pak Bos.
Mukanya kenapa lagi?
Tadi udah senang-senang bahagia, sekarang galau lagi.
Saya takut pangeran gak datang, Jo.
Soalnya sebelum saya telepon Bu Nawang, saya telepon Pangeran.
Aduh, gimana ya?
Jangan negatif thinking dulu dong.
Ya mudah-mudahan aja si muka playboy itu nggak ingkar.
Ibu tunggu, Bu.
Bu, aku mohon.
bu tunggu bu
hidung aku gak oakland engga means alfred sih ini lamu

b bodiesuki puan tuker untuk anum unikkan
kamu peluk uung
Wah.
Hei, kenapa di situ? Mau mati kamu?
Maafin Ibu, Put. Ibu nggak tahu maksud kamu, sayang.
Putri! Putri! Putri! Sayang! Putri bangun, sayang. Putri bangun. Putri! Sayang! Sayang bangun! Putri!
Sayang bangun. Putri, Putri denger ibu sayang. Sayang bangun, Putri.
Perasaan saya yang panik, kenapa mereka duluan yang lari?
Saya harus tolong Bu Nawang dan Putri ini.

Usus goreng, usus goreng please bangun.

Tadi saya sama Putri mau jalan ke pinggir.
Tapi tiba-tiba aja Putri pingsan.
Sayang. Pangeran, Pangeran tolongin ibu.
Aku ikut bantu bawa Putri ke rumah juga ya, Tante.
Ini bukan waktu lo caper depan Ibu Nawang.
Stop manfaatin keadaan.
Kalau lo emang peduli sama Putri.
Lo sekarang mendingan pergi, lo cari taksi.
Biar usus goreng bisa cepat-cepat sampai rumah.
Lo telepon dokter sekalian.
Karena gue gak mau kalau usus goreng sampai kenapa-napa.
Bu Nawang HP-nya nggak aktif lagi.
Aduh, gimana ini?
Pangeran mana sih jam segini belum datang juga?
Pangeran tadi daddy telepon belum diangkat-angkat.
Ya berapa lama lagi, Dad?
Iya, ya. Sebentar lagi ya.
Sebentar lagi dia pasti datang kok.
Kalau misalnya pangeran gak datang.
Bisa hancur dinner saya.
Mendingan Pak Bos samperin aja.
Bu Nawang ke rumahnya.
Mel kan nanti kan dijemput sama si muka playboy itu.
Masalahnya dia pasti datang apa enggak?
Ya seharusnya sih datang, Pak Bos.
Kalau nggak datang?
Ya, Pak Bos.
Telepon aja terus nanti di jalan.
Tapi saya masih ragu, Jo.
Setidaknya kan Pak Bos kan udah ketemu sama Bu Nawang kan.
Eh, tapi kan nomor gue di blok.
Riri berangkat dulu ya.
Dad, kan aku udah bilang.
Kalau misalnya My Prince gak dateng, dinnernya cancel.
Tapi kamu tenang aja.
Pangeran my prince kamu itu pasti datang.
Daddy udah siapin mobil untuk kamu, jadi kamu tinggal nyusul, oke?
Jadi maksud Daddy, aku sama pangeran nyusul gitu sendiri?
Emang Daddy yakin My Prince bakal datang?
Yakin, udah kamu tenang aja.
Pangeran pasti datang.
Daddy udah bilang kok sama dia.
Kalau dia sampai nggak datang gimana?
Kalau dia sampai nggak datang, Daddy pasti akan buat pelajaran sama dia.
Kalau perlu, Daddy akan suruh tunangan sama kamu.
Jadi udah ganteng.
Jadi duluan ya.
Tunggu dulu, Cit.
Gue mau jelasin sesuatu sama lo.
Kayaknya nggak perlu ada lagi yang dijelasin deh, Ta.
Mending sekarang lo balik ke kafe, terus lo ngomong sama si Dinda.
Gue sama Dinda itu gak ada perasaan apa-apa.
Lo gak usah.

Gue bisa lihat kok dari tatapan lo ke Dinda.

Cinta kan sama dia?
Ngaconya di mana?
Eh, kan jelas-jelas ya Dinda udah ngomong sama kita berdua.
Kalau Dinda sama gue itu cuma sebatas temen, gak lebih, Cit.
Terus maksud lo gue percaya omongan lo sama dia?
Gue gak bisa diduain, Tak.
Sumpah ya, Cit, gue capek banget ya.
Jujur gue capek banget sama pelakuan lo.
Jujur gue capek juga sama overthinking lu.
Sekarang, gue sama sekali gak kenal lu, Cit.
Mana Citra yang dulu, Cit?
Mana Citra yang gue kenal?
Mana Citra yang gue kenal dari awal pacaran?
Sekarang gue gak nemuin lagi, Cit.
Terus kenapa? Lo gak suka?
Gue kasih tahu sama lo ya.
Kalau lu gak ngerubah sifat cemburuan lu itu ke gua.
Lo gak usah capek-capek buat mutusin gue lagi, Cit.
Karena gue yang akan mutusin lo.
Aku.